Ya, perkembangan terbarunya Megia, polisi telah menahan dua orang yang diduga provokator pada aksi mahasiswa di depan gedung DPR Senayan Jakarta pada Selasa sore.
Ya, benar sekali Heranov, dan sementara sejumlah mahasiswa yang terlibat bentrok di depan gedung DPR juga terluka dan sebagian jatuh pingsan dan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Aparat gabungan TNI Polri berupaya membubarkan massa aksi penolakan revisi Undang-Undang KPK dan revisi KUHP yang terjadi di depan gedung DPR, Senayan, Selasa sore.
Sebagian mundur setelah terkena gas air mata yang ditembakkan polisi.
Massa yang bertahan menguasai jalan tol dalam kota dan Jalan Jenderal Gatot Subroto dengan membakar ban.
Polisi kemudian menangkap dua orang yang diduga provokator saat menyisir barisan massa.
Yang belum membubarkan diri.
Sementara itu, sejumlah mahasiswa yang melakukan aksi di depan gedung DPR Jakarta Pusat terluka akibat bentrokan dan sebagian lainnya jatuh pingsan.
Menurut keterangan salah satu mahasiswa, rekan-rekannya mengalami cedera akibat tembakan gas air mata dan semprotan water cannon polisi.
Beberapa gas air mata, jadi mahasiswa pukul mundur langsung.
Berapa orang yang luka-luka?
Wah, saya kurang tahu Mas kalau yang luka-luka.
Tapi dari saya pantau ada beberapa yang udah.
Langsung dibawa sama medis, tapi kurang tahu beberapanya.
Luka-lukanya gara-gara kena gas air mata, Mas, tadi.
Mahasiswa yang pingsan dan terluka mendapat pertolongan pertama dari petugas Palang Merah Indonesia.
Mereka yang perlu pertolongan medis lanjutan langsung dibawa ke rumah sakit dengan ambulans.
Tim Liputan CNN Indonesia.